Kemudian terjadi pada pukul 19.52 waktu Indonesia Barat. Seismogram juga mencatat kejadian guguran dengan amplitudo 33 mm dan durasi 60 detik. Ini adalah erupsi pertama Gunung Merapi setelah dinaikkan statusnya menjadi siaga atau level 3 tepat 2 bulan lalu.
Menurut Kepala BPPTKG Yogyakarta, Hanik Humaida,
Sinar yang teramati pada 31 Desember lalu menjadi indikasi awal munculnya api diam dan lava pijar.
Ada teramati sumber panas.
Mungkin ini beredar informasi di berbagai media sosial, gitu ya.
Ada apa yang diberitakan adalah api diam, tetapi itu bukan api diam. Ya.
Itu adalah sumber panas bekas runtuhan lava.
Sebelumnya pada Senin sore, Hanik menyampaikan bahwa akumulasi energi sebelum erupsi kali ini.
Besarnya lebih dari 3 kali lipat dari kondisi sebelum terjadinya erupsi pada tahun 2010 lalu.
Data gas di puncak Merapi juga mengalami peningkatan.
Sementara puncak Merapi juga mengalami perubahan bentuk walaupun sangat kecil.
Gunung Merapi masih mengalami penggembungan ke arah barat laut.
BPPTKG menyimpulkan kemungkinan erupsi eksplosif masih dominan.
Dari berbagai parameter-parameter yang kita gunakan untuk menentukan probabilitas atau asesmen bahaya yang kita lakukan.
Erupsi ke arah eksplosif.
Itu masih dominan.
Nah, ini berdasarkan skenario dominan eksplosif tadi, maka daerah bahaya belum berubah.
Dan masih sama dengan pada saat dinaikkan status menjadi siaga.
Dengan jarak maksimum area bahaya adalah 5 km.
Status Gunung Merapi masih siaga atau level 3 dan potensi bahaya Merapi masih sama.
Yaitu 5 km dari puncak.
Tim Liputan.
CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.